Sejumlah warga dan tim SAR menyelamatkan diri ke atas bukit setelah mendengar gemuruh banjir susulan karena meluapnya Sungai Cisampai.
Tak lama setelah warga menyelamatkan diri, arus banjir susulan kembali melintasi permukiman.
Menurut warga, banjir susulan datang kembali berulang kali karena jalur hulu Sungai Cisampai diduga terbendung material pepohonan dan tanah longsor.
Sementara petugas SAR gabungan mendata lebih dari 300 penduduk yang menempati permukiman PTPN terancam keselamatannya.
Mereka terpaksa dievakuasi ke lokasi pengungsian yang ada di dua titik, yaitu Aula PTPN dan masjid.
Untuk warga yang ada di perumahan PTPN ini ada sekitar 300 orang.
Kita sudah koordinasi untuk menampung sementara di lokasi Wisma Apandi yang ada di areal yang sudah disediakan oleh.
Hingga kini warga masih belum berani pulang ke rumahnya lantaran khawatir terjadi banjir susulan.
Apalagi cuaca di sekitar hulu puncak masih diguyur hujan merata.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.
Sebelumnya pada Selasa pagi, perumahan perkebunan Gunung Mas Puncak Bogor, Jawa Barat dihantam banjir bandang luapan Sungai Cisampai.
Lima rumah rusak, ratusan warga mengungsi karena peristiwa ini.
Akibat hujan deras yang terus mengguyur kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat Selasa pagi,
Sungai Cisampai yang mengalir di kawasan perumahan perkebunan Teh Gunung Mas Puncak Bogor meluap.
Lima rumah warga rusak setelah reruntuhan pohon, air dan lumpur menggerus tanah perumahan.
Meski tidak ada korban jiwa dalam kejadian tersebut, warga perumahan diungsikan dan sebagian warga mengamankan hewan ternak mereka setelah tertimbun lumpur.
Habis evakuasi domba-dombanya, soalnya kandang-kandangnya tertimbun longsor gitu.
Ini kejadiannya kapan sih, Pak?
Kejadiannya tadi sekitar jam 8 lah.
Rumah Bapak kena juga?
Rumah warga di sini alhamdulillah udah keluar semua, sekarang dievakuasi di museum bawah.
Untuk menghindari banjir susulan, pihak Desa Tugu Selatan, Kecamatan Cisarua, Puncak Bogor telah mengungsikan ratusan warga sekitar yang terkena dampak ke Aula Gunung Mas.
Luapan hulu Sungai Cisampai juga menerjang area Hotel Evergreen di Kecamatan Cisarua,
Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Dalam video yang direkam petugas Satpol PP Cisarua, luapan air menerjang bagian front office Hotel Evergreen di Desa Tugu Utara, Kecamatan Cisarua, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Sejumlah pegawai sempat panik lantaran arus banjir nyaris menyeret sejumlah motor di parkiran.
Selain merendam jembatan front office, banjir juga memporak-porandakan halaman luar hotel karena penuhnya material batang pohon.
Posisinya sekarang seperti ini, ukur sudah mulai tinggi.
Dan tadi ada pertama itu besar.
Akhirnya susulan kedua ini tidak terlalu besar, cuman kita agak antisipasi juga ngeri karena banyak sampah-sampah yang terbawa ke sini.
Warga di sepanjang bantaran Sungai Cisampai diminta waspada terhadap kemungkinan terjadinya banjir susulan.
Tim Liputan CNN Indonesia.